Jaga kesehatan.
Iya, EM juga jaga kesehatan di sana ya, Nak ya.
Edward baik-baik ya.
Yang nurut sama nenek, jangan nakal.
Iya, Mi. Mami juga jaga kesehatan.
Namanya kan cuti terpaksa.
Ya nggak bisa atuh Mi.
Kan teman-teman teh nongkrongnya pada di sana.
Nanti dibilang gak CS.
Kalau pesan kopi?
Gak usah pesen kopi, bawa aja tuh dari rumah.
Papi juga jangan godain cucu.
Gak boleh. Siap, Bos.
Sekali aja ketahuan sama emak, itu yang terakhir.
Atuh Mi, jangan ngancem dong, Mi.
Kan Mami teh tahu, Papi teh sayang pisan sama Mami.
Mami teh serius.
Pokoknya sampai terulang lagi.
Lebih baik kita pisah.
Bagaimana caranya ini, Em?
Iya, Mak, sebentar.
Pak Dadang, Debbie membawa uang jajan terlalu banyak.
Anak kecil nggak boleh pegang uang terlalu banyak, Pak.
Buat saya segitu tuh sedikit, Bu.
Debbie mah tidak salah.
Yang salah tuh murid-murid lain. Kenapa bawa uang jajannya teh sedikit?
Ini sudah peraturan sekolah, Pak.
Peraturan itu dibuat untuk kebaikan semua murid.
Kenapa Debbie nggak seperti murid-murid yang lain?
Bawa makanan dari rumah.
Bisa bawa roti, nasi, atau biskuit.
Jajanan di sekolah itu tidak bisa menjamin kesehatannya, Pak Dadang.
Kita tidak pernah tahu apa yang mereka taruh.
Mungkin cat pewarna, zat pengawet.
Itu sangat berbahaya, Pak Dadang.
Bagaimana kalau nanti Debbie keracunan?
Saya permisi ya, Bu.
Saya pulang duluan ya.
Iya, Kang Dadang.
Mari Pak Idoy.
Silahkan duduk, Pak Idoy.
Terima kasih, Bu Guru.
Pak Idoy, Jennifer banyak sekali bermasalah dengan PR dan pelajarannya.
Apa Jennifer membaca pelajaran di rumah?
Baca tuh, Bu.
Baca buku Putri Salju.
Baca buku kisah si Kancil.
Buku pelajaran sekolah, Pak Idoy maksudnya.
Oh, itu bukan buku pelajaran, Bu.
Itu buku bacaan, bukan buku sekolah.
Iya, Bu Guru.
Dalam mengerjakan PR, Jennifer Bapak awasi.
Setiap hari saya awasin kalau belajar, Bu.
Ya sudah, saya bacakan ya, Pak Idoy.
Asap yang keluar dari knalpot mobil bisa menimbulkan titik-titik, titik-titik.
Dan Jennifer menjawab.
Iya Bu, itu saya yang ngasih tahu jawabannya buat Jeniper.
Itu salah, Pak Idoy.
Makanya Jennifer membaca terlebih dahulu.
Sebelum menjawab semua pertanyaannya.
Nilai bahasa Indonesia Jennifer jelek sekali.
Masa Bu Guru?
Padahal dia setiap hari ngomong pakai bahasa Indonesia.
Kalau pakainya udah dimasukin.
Terus dikasih deterjen.
Habis itu ditekan tombol yang ini, Mak.
Oh, tadi mak salah.
Emak isi air dulu, baru taruhin baju.
Gak apa-apa, sekarang kalau gitu dimasukin aja deterjennya, Mak.
Nah. Jangan banyak-banyak, Mak. Segini aja udah cukup.
Oh gitu ya.
Dipencet yang ini.
Kalau udah selesai.
Air sabunnya teh dibuang.
Terus diganti sama air yang bersih.
Dibilas, caranya teh sama seperti waktu nyuci, Mak.
Kalau semuanya sudah selesai lagi.
Semua airnya dibuang.
Dipencet tombol yang ini.
Emak teh udah mau ngurusin Edward.
Gak usah terima kasih, Em.
Itu kan kewajiban emak.
Seorang anak gak pernah ngerepotin ibunya.
Itu kewajiban mak juga, sayang.
Kenapa wajahnya cemberut?
Aku gak mau lagi jalan sama Sobri.
Masa kemarin pas jalan-jalan sama aku?
Dia SMS-annya sama Dedeh.
Aku pokoknya kalau datang ke sini itu.
Cuma mau belajar ngaji aja sama Pak Ustadz.
Gak mau pokoknya mikirin Asobri lagi.
Mudah-mudahan dengan mengaji.
Hati kita jadi tenang.
Pikiran kita jadi bersih.
Dan kita semakin cerdas.
Iya, Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Kang Bagja.
Kapan datang Kang Bagja?
Kemarin Ceu Ida.
Mau nggak Ece kenalin?
Ceu Ida mah.
Saya mah datang ke sini bukan cari jodoh.
Cantik Kang Bagja.
Makasih ya, Ceu Ida.
Rugi atuh Kang Bagja.
Ya udah, kalau Kang Bagja berubah pikiran.
Kasih tahu Ece ya.
Emak jaga kesehatan.
Em juga jaga kesehatan di sana ya, Nak ya.
Edward baik-baik ya.
Yang nurut sama nenek.
Mami juga jaga kesehatan.
Namanya kan cuti terpaksa.
Hati-hati di jalan.
Allah melimpahkan rezeki.
Ingat lima perkara.
Iya, Pak Ustadz.
Insya Allah kamu bisa segera lagi balik ke sini.
Insya Allah, makasih ya, Cek.
Aceng kenapa dititipin?
Aceng kos di rumah aku.
Doi.
Jalan ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Hati-hati.
Ya udah kalau gitu saya permisi. Ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum.
acing kos di rumah aku

acing kos di rumah aku
Lamun.

acing kos di rumah aku
Ustadz.
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku

acing kos di rumah aku

acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku
acing kos di rumah aku